Lagi.
Nyokap gue lagi sakit, gue mau ke rumah sakit, oke?
Rena lagi ada masalah.
Jadi gimana, Mbak? Kita ke mana sekarang?
Ke hotel terdekat aja deh, Mas.
Kamu sadar dong.
Kamu mau sampai kapan kayak gini?
Alhamdulillah kamu sadar, Nak. Ma.
Operasi aku berjalan lancar, Ma.
Jantung aku baik-baik aja kan?
Kalau operasinya nggak berhasil.
Kita pulang aja ke Indonesia, Ma.
Aku gak mau mati di sini.
Aku gak mau mati di.
Kamu memang masih harus menjalani beberapa operasi lagi.
Tapi kamu gak boleh nyerah.
Aku gak mau mati di sini, Ma.
Aku gak mau mati jauh dari orang-orang yang aku sayang.
Dalam genggamannya Riri.
Kamu gak boleh bicara kayak gitu.
Kamu pasti sembuh, Ndi.
Mama yakin kamu pasti sembuh.
Apa dokter bisa ngejamin aku sembuh?
Dengan operasi selanjutnya.
Kalau dokter nggak bisa menjamin aku sembuh.
Dan gak ada yang bisa ngejamin aku sembuh.
Buat apa kita buang-buang waktu dan uang di sini, Pak?
Kasian Mas Haris.
Dia bekerja tapi nggak ada hasilnya.
Kita tetap harus usaha.
Kita pulang ke Indonesia, Ma.
Aku akan nunggu ajal aku di sana.
Mama gak akan biarin kamu nyerah.
Kita udah sampai sejauh ini.
Kita udah mencoba, Ma.
Kita udah berusaha tapi.
Sabar itu pasti ada batasnya.
Sekarang udah tinggal keputusan Tuhan.
Kalau mama gak mau pulang gak apa-apa.
Biar Andi aja yang pulang ke Indonesia.
Kamu harus diem.
Kamu gak boleh gerak-gerak, Andi.
Kamu harus Andi.
Kamu maunya apa sih?
apa sih ma
andi andi andi
Andi! Help! Please help me.
Oke.
Let me help.
kita akan pastikan ma
kita akan pastikan ma

Riri.
Kamu tuh gak sadar ya kalau kamu diporotin sama si Haris?
Apa apa sih, Pak?
Datang-datang kok marah-marah.
Kamu gak usah pura-pura sama papa deh.
Papa udah tahu.
Ri, emang mobilnya dipakai siapa sih?
Yang kemarin itu yang ngamuk-ngamuk depan rumah.
Riri, Papa gak ngerti.
Kenapa sih kamu bodoh banget?
Kamu tidak ngelihat kalau anak itu tuh memanfaatkan kamu.
Dan morotin kamu.
Haris tuh gak kayak gitu orangnya.
Dia tuh orang baik-baik kok.
Kalau dia laki-laki baik.
Dia pasti akan kerja keras untuk maju.
Bukan hidup dari seorang perempuan.
Papa sekolahkan kamu tinggi-tinggi biar kamu pintar.
Kok kamu bodoh seperti ini?
Terserah deh ya papa mau ngomong apa.
Aku tuh cuma nolongin dia.
Emang itu tindakan bodoh?
Kamu nolongin diri kamu sendiri aja gak bisa.
Kuliah kamu aja tidak beres.
Papa gak pernah ngerti juga.
Eh, Papa yang capek sama kamu.
Pak, udahlah, Pak.
Kalau kamu tidak mau dengar omongan Papa.
Lebih baik kamu keluar dari rumah ini.

Kamu dengar ya.
Kalau kamu keluar dari rumah ini, kamu bisa lebih bebas.
Suka-suka, terserah mau apa kamu.
Ya udah, kalau itu mau papa, aku pergi sekarang juga.
Biarkan dia pergi, gak usah balik.
Dan kalau mama mau nemenin dia, silahkan. Mama silahkan pergi dari rumah ini.
Angkat barang-barang mama semua dari sini.
aku mau pergi ke rumah
Kalau aku nekat, keadaan akan bertambah buruk.
Bukan cuma buruk untukku, tapi untuk semua anak-anak.
Mau diantar ke mana, Mbak?
Jalan aja dulu, Pak.
Gue harus ke mana sekarang?
Mama yang kuat ya. Aduh. Mama sabar, Ma.
Nyokap gue lagi sakit, gue mau ke rumah sakit, oke?
Rena lagi ada masalah.
Jadi gimana, Mbak? Kita ke mana sekarang?
Ke hotel terdekat aja deh, Mas.